Setiap hari, warga Desa Kamal, Kecamatan Larangan harus menyeberangi sungai jika hendak beraktivitas keluar desa.
Warga Kamal ini sudah sebulan terisolir lantaran putusnya akses jalan.
Jembatan balai yang dijadikan akses penghubung sementara dibongkar karena kepentingan proyek pembangunan jembatan Sungai Rambatan.
Taswo, warga Desa Kamal mengatakan, jembatan Kalirambatan merupakan akses satu-satunya bagi warga Kecamatan Larangan dan Ketanggungan.
Bangunan penghubung itu putus lantaran banjir bandang pada 2021 lalu, sehingga warga pun terisolir.
Kemudian pada April 2022, dipasang jembatan darurat balai sebagai penanda dimulainya pembangunan jembatan sekaligus untuk membantu warga yang terisolir.
Namun sekitar satu bulan lalu.
Jembatan sementara itu dibongkar.
Warga pun kembali terisolir karena tidak lagi memiliki akses keluar desa.
Untuk aktivitas sehari-hari, warga Kamal kembali harus menyeberangi sungai.
Mereka mengaku khawatir karena Sungai Rambatan memiliki arus deras dan sewaktu-waktu bisa terjadi banjir bandang bila turun hujan deras.
Nggak bisa lewat. Iya. Lah anak sekolah terus.
Iya, yang susah itu hanya sekolah. Kalau banjir nggak sekolah.
Iya, kalau berangkat harus diantar, digendong itu sama orang tuanya.
Sementara warga yang memiliki kendaraan bermotor terpaksa mengambil jalur memutar melalui beberapa desa di Kecamatan Ketanggungan dengan tambahan jarak tempuh hingga puluhan kilometer.
Di jembatan darurat, yaitu jembatan Bailey.
Dari Bina Marga Cipta Karya Provinsi Jawa Tengah itu memang kita pasang ketika kejadian putusnya jembatan di Sungai Rambatan tersebut.
Karena kami melihat masyarakat lewat bawah dan untuk keamanan kami pasang jembatan sementara menunggu, sambil menunggu jembatan permanen yang akan dibangun.
Seiring datangnya musim hujan, air Sungai Rambatan kerap mengalami peningkatan.
Jika terjadi hujan intensitas tinggi di kawasan itu, sering menyebabkan banjir bandang.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.